Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan bersama Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Menteri Ketenagakerjaan serta Menteri Agama Republik Indonesia Rabu siang menandatangani.
Surat Keputusan Bersama atau SKB 3 Menteri tentang Hari Libur Nasional dan Cuti Bersama tahun 2022.
Dalam konferensi pers yang digelar secara virtual ini, Menko PMK Muhajir Effendi menyampaikan
Keputusan mengenai hari libur nasional dan cuti bersama tahun 2022 baru akan diputuskan setelah melihat perkembangan pandemi COVID-19.
Untuk aturan libur di sektor swasta, Muhajir Effendi menyebut akan diatur kemudian oleh Kementerian Tenaga Kerja.
Sementara bagi aparatur sipil negara atau ASN akan ditetapkan Kemenpan RB dengan menyiapkan peraturan untuk cuti bersama ASN.
Untuk cuti bersama tahun 2022 akan ditetapkan kemudian.

Dengan mempertimbangkan perkembangan COVID.
Yang keempat, penetapan libur nasional dan cuti bersama tetap memperhatikan perkembangan pandemi COVID-19 di Indonesia.
Lima, penetapan ini juga dilihat dari sisi aspek pariwisata, perekonomian, dan lain-lain.
Semoga tahun depan pandemi COVID-19 sudah bisa diatasi dengan baik.
Poin yang ketiga tadi.
yaitu akan ditetapkan kemudian ini.
Betul-betul bisa merealisasikan cuti bersama tahun 2000.